Beratkan untuk menyamakan persepsi dan pemahaman.
Sebagaimana tadi malam ketika saya bertemu dengan Pak Prabowo.
Pemahaman tentang situasi negara kita saat ini.
Tahun terakhir ini.
Dan juga pemahaman tentang masalah-masalah yang dihadapi oleh rakyat kita.
Termasuk harapan-harapan mereka.
Dan sama dengan yang kami bahas bersama Pak Prabowo.
Kami memikirkan 5 tahun mendatang ini.
Kepemimpinan dan pemerintahan seperti apa yang perlu dihadirkan.
Untuk bisa menjawab harapan rakyat.
Untuk bisa mengatasi berbagai persoalan yang dihadapi oleh rakyat kita.
Itulah titik berat yang kami bicarakan pada malam hari ini.
Kemudian kami sepakat pula.
Mulai hari ini hingga tanggal 10 Agustus mendatang.
Untuk meningkatkan intensitas pertemuan kami.
Dan jangan lupa bahwa kalau kami di.
Diizinkan oleh Allah membangun koalisi.
Maka yang paling penting adalah merumuskan visi, misi, dan solusi baca kebijakan.
Yang akan ditawarkan oleh pasangan capres dan cawapres yang kami usung.
Agar oleh rakyat bisa dinilai.
Apakah visi, misi, dan kebijakan itu sesuai?
Klop dengan harapan mereka.
Saya pribadi optimistis bahwa kebijakan yang kami tawarkan nanti.
Akan klop dengan harapan mereka.
Karena satu tahun terakhir ini.
Di samping kami mempelajari hasil survei.
Utamanya apa yang di mata rakyat belum baik.
Sekaligus apa yang di mata rakyat sudah baik.
Dan apabila sesuai dengan falsafah.
Yang kami anut, yang sudah baik lanjutkan.
Dan yang belum baik perbaiki.
Maka visi, misi, dan solusi nanti insya Allah klop betul.
Sesuai betul dengan yang mereka harapkan.
Pembicaraan kami juga menyentuh pada sisi itu.
Sehingga dalam kerja intensif hari-hari ini ke depan.
Hingga tanggal 10 Agustus dan insya Allah ke depannya lagi.
Betul-betul bisa meyakinkan rakyat.
Bahwa koalisi ini mengerti persoalan mereka.
Tidak akan terlalu banyak berjanji.
Tetapi yang ditawarkan insya Allah masuk akal.
Dan di situlah saya yakin rakyat akan lebih percaya.
Itu yang kami bicarakan pada malam hari ini.
Dan kami tidak membicarakan.
Mungkin teman-teman wartawan ingin bicara tentang power sharing.
Tentang mungkin bagi-bagi kursi di kabinet.
Mungkin juga siapa cawapres dan seterusnya.
Itu tidak kami bahas.
Karena sebetulnya etika atau tata krama.
Karena saya pernah dua kali menjadi capres.
Cawapres itu yang lebih berinisiatif.
Adalah calon presiden.
Tentu mempertimbangkan segala aspek.
Dan juga mungkin mendengarkan usulan dari partai-partai koalisi.
Tetapi kita menghormati capres.
Dan pada saatnya tentu akan mengumumkan siapa yang diharapkan akan mendampingi.
Nah, di situlah tentu ada pembahasan antara capres dengan partai-partai koalisi.
Partai-partai politik yang mendukung.
Saya yakin bahwa calon presiden yang kita usung memiliki independensi.
Untuk menentukan sendiri siapa cawapres yang dipilihnya.
Tentu dikomunikasikan dengan para pimpinan partai politik.
Karena di mata saya,
Superstar dalam pemilihan presiden ya capres.
Bukan yang lain.
Dengan demikian akan enak.
Hubungan satu dengan yang lain apabila kita mendengarkan apa yang diinginkan oleh capres.
Saya yakin akan ada mekanisme pembahasan yang baik kalau menyangkut itu.
Dan bukan hanya soal cawapres.
Tapi juga soal kerangka kebersamaan.
Sebagaimana yang saya sampaikan tadi.
Satu hal yang saya lega apabila Allah menakdirkan kami berkoalisi.
Saya dengan Pak Zulkifli Hasan.
Sudah bekerja baik selama di pemerintahan dulu.
Dan selama 10 tahun saya memimpin PAN bersama Demokrat.
Juga bersama-sama dalam pemerintahan.
Sehingga bukan sesuatu yang baru.
Itu saja yang ingin saya sampaikan.
Saya persilakan Pak Zul untuk menyampaikan pernyataannya.
Terima kasih Pak SB. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saudara-saudara, saya garis bawahi betul pernyataan Pak SBY tadi.
Memang kami tidak bicara soal capres dan cawapres.
Itu yang pertama.
Yang kedua, kami membahas situasi kekinian mengenai negeri kita tercinta.
Indonesia kita mau bawa ke mana ini negeri?
Itulah yang harus dirumuskan bersama-sama.
Soal politik juga kami bicara di politik kebangsaan.
Kami juga sepakat kita harus menghentikan polusi yang terjadi di perpolitikan di tanah air.
Mengenai kebencian, politik sara dan sebagainya.
Kami sepakat untuk mengembangkan apa yang kita sebut dengan politik kebangsaan.
Bagaimana menghadirkan pemerintahan yang sungguh-sungguh berlaku adil.
Berpihak kepada rakyat tanpa tawar-tawar.
Kira-kira itu garis besar yang kami bicarakan.
Mudah-mudahan nanti setelah ini juga akan ada tindak lanjut untuk juga teman-teman kami.
Saya membawa tim yang lengkap.
Ya, ada.

Yandi, ada.
Fahri Harahap, Ketua Fraksi PAN, Wakil Ketua Umum, ada Sekjen.
Kita harap nanti akan diskusi-diskusi lanjutan bagaimana membawa Indonesia yang lebih baik.
Lebih adil, lebih setara, dan politiknya adalah politik yang penuh persahabatan.
Saya kira itu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saya persilahkan kepada teman-teman pers, wartawan, media.
Jika ingin mengajukan pertanyaan.
Saya Nana dari CNN Indonesia.
Pertanyaannya ada dua.
Yang pertama ke Pak Susilo Bambang Yudhoyono terlebih dahulu.
Pertanyaan yang pertama, bangunan koalisi seperti apa sebetulnya yang diharapkan?
Dan setelah kemarin Gerindra dan juga PAN, kapan akan berkomunikasi dengan Partai Keadilan Sejahtera?
Itu yang pertama.
Dan yang kedua untuk Pak Zulkifli Hasan.
Ini kan PAN sampai sekarang belum memutuskan sikap arah koalisinya ya Pak.
Karena sampai tadi siang pun Bapak masih mengatakan masih membuka pintu ke koalisinya Presiden Jokowi.
Jadi dengan datang ke sini, apakah sudah resmi PAN akan berkoalisi dengan Demokrat dan juga Gerindra?
Atau memang masih akan berselancar ke koalisinya Pak Jokowi?
Kalau kerangka kebersamaan, kerangka koalisi.
Itu saya lebih menyerahkan nanti kepada calon presiden.
Saya yakin juga akan dibahas bersama-sama partai-partai politik pendukung, partai-partai politik koalisi.
Tetapi sebagaimana yang saya garis bawahi tadi malam itu,
Koalisi yang kokoh, yang efektif, dan bisa bertahan baik yang menghadapi guncangan dan tantangan.
Apabila dilandasi oleh niat yang baik untuk betul-betul berkoalisi bersama-sama, goodwill.
Juga kesetaraan, artinya saling menghormati, saling percaya satu sama lain.
Yang saya sebut dengan mutual respect dan mutual trust yang sangat dipentingkan chemistry.
Saya katakan kalau saya dengan Pak Zul, saya tidak tahu apakah Pak Zul nanti.
Bersama sama dengan Demokrat dalam satu koalisi atau berbeda.
Tapi rasanya chemistry kita cocok selama ini dan mudah-mudahan ditakdirkan juga bersama-sama nanti.
Itu jawaban saya. Dan kalau pertemuan dengan Partai Keadilan Sejahtera.
Sebetulnya yang lebih aktif harusnya Bapak Prabowo.